Pengacara Lukas Enembe mengakui kliennya ditangkap oleh KPK pada Selasa pagi di salah satu rumah makan di Jayapura dan telah diberangkatkan ke Jakarta.
Dalam keterangan pers di Jayapura pada Selasa sore, tim pengacara Lukas Enembe mengatakan pihaknya sempat mendatangi Makobrimob Polda Papua namun tidak bertemu Lukas Enembe.
Rencananya Rabu pagi, tim pengacara akan terbang ke Jakarta untuk menemani Lukas Enembe.
Tim hukum Gubernur Papua membenarkan bahwa Bapak Gubernur Lukas Enembe tadi dijemput oleh penyidik KPK dan kami baru tahu setengah jam setelah itu katanya informasinya dibawa ke Brimob.
Kami segera ke Brimob, ternyata Bapak sudah dibawa ke bandara.
Kami berusaha mencoba ke bandara untuk menemui Pak Gubernur. Ternyata kami sudah sampai di bandara, beliau sudah terbang. Pas kira-kira jam 2 siang waktu Papua.
Hukum yang akan terjadi yang kami prediksi, begitu Bapak Lukas tiba, yang pertama dilakukan KPK tentu pemeriksaan kesehatan beliau.
Memaklumi bahwa keadaan beliau kan dalam keadaan sakit.
Sehingga kita berharap tim dokter KPK bisa merekomendasikan beliau untuk menjalani perawatan.
Seandainya entah peralatan atau ahlinya tidak ada, kami masih tetap berharap supaya permohonan kami agar Bapak Lukas menjalani perawatan di Singapura dengan dokter-dokter yang sudah sering melakukan visit.